Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Puluhan pramugari Lion Air dan anggota kepolisian Polsek Balaraja.
Menggelar aksi 1000 lilin dan doa bersama.
Untuk korban pesawat Lion Air JT610 di Jalan Raya Balaraja, Tangerang.
Mereka berharap selain seluruh korban segera ditemukan,
Serta keluarga korban diberikan ketabahan.
Inilah aksi Seribu Lilin Kamis malam.
Yang dilakukan puluhan pramugari Lion Air.
Dan sejumlah polisi dari Polsek Balaraja.
Di Jalan Raya Balaraja, Kabupaten Tangerang, Banten.
Aksi 1.000 lilin ini dilakukan.
Sebagai tanda duka cita yang sangat mendalam.
Atas tragedi jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
PKLQP di Pantai Pakis, Karawang, Jawa Barat.
Selain menggelar aksi 1.000 lilin.
Mereka juga menggelar doa bersama.
Untuk pada korban Lion Air JT610.
Mereka berharap seluruh penumpang dan kru maskapai Lion Air JT610.
Bisa segera ditemukan oleh tim gabungan.
Yang masih melakukan proses pencarian.
Tidak hanya mendoakan korban.
Pramugari dan polisi juga mendoakan.
korban yang masih diperoleh
Agar diberi ketabahan dan kekuatan.
Dalam menghadapi musibah ini.
Kami merasa kehilangan, merasa berduka.
Baik itu saya selaku Kapolsek.
Camat Balaraja dan Danramil Balaraja.
Mudah-mudahan apa yang telah ditimpa oleh
Yang tertimpa pada korban.
Pada keluarga korban.
Selalu pada keluarga korban.
Lebih tawakal dan kesabaran.
Apa para korban.
Diberikan tempat yang terbaik.
Di sisi Allah Subhanahu wa.
Kru, seluruh kru.
Lion Air. Saya harapkan.
Saya juga semoga.
Keluarga korban diberi ketabahan.
Kemudian harapan saya juga.
Semoga korban diterima di sisi Allah.
Diampuni segala dosanya.
Harapan saya juga.
Agar kami juga.
Lebih baik lagi.
Kami Berduka cita. Tetap kuat.
Untuk keluarga korban.
Yang sedalam-dalamnya.
Di hari keempat pencarian,
Tim gabungan telah menemukan 65 kantong jenazah.
Dan berhasil mengidentifikasi satu jenazah.
Atas nama Janatun Sintia Dewi.
Dodi Wahyudi, Tangerang.